Anda kembali menyaksikan CNN Indonesia Breaking News.
Dan kita telah menyaksikan bersama jalannya sidang pembacaan tuntutan kepada Kuat Ma'ruf.
Dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Dan sidang berjalan mulai pukul 10.45 dan tuntutan baru saja dibacakan pada pukul 12.
Dan tuntutan yang diberikan oleh Jaksa Penuntut Umum atau JPU kepada Kuat Ma'ruf.
Adalah selama 8 tahun penjara dikurangi masa penahanan.
Ada beberapa hal yang dirasa oleh JPU memberatkan hukuman untuk Kuat Ma'ruf.
Ada beberapa poin. Yang pertama adalah Kuat Ma'ruf dirasa berbelit-belit.
Dan tidak menyesali perbuatannya di depan persidangan.
Dan juga menimbulkan kegaduhan.
Di dalam masyarakat.
Dan juga ada beberapa poin yang meringankan dari tuntutan oleh JPU kepada Kuat Ma'ruf.
Yaitu Kuat Ma'ruf ini belum pernah dihukum dan juga dirasa sopan di depan persidangan.
Dan juga tidak ada motivasi pribadi dalam merampas nyawa Brigadir Yosua.
Dan sebelumnya Kuat Ma'ruf ini didakwa terlibat dalam pembunuhan berencana.
Terhadap Brigadir Yosua bersama.
Dengan Ferdy Sambo, Ricky Rizal, Richard Eliezer, dan Putri Candrawathi. Dan untuk mengetahui perkembangan terkini
Sidang pembacaan tuntutan dalam kasus pembunuhan Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Arya Dita Utama di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Selamat siang, Dito.
Ini apa tuntutan untuk terdakwa Ricky Rizal dan juga Kuat Ma'ruf?
Atau Kuat Ma'ruf ya dalam persidangan yang baru saja selesai dalam kasus pembunuhan Yosua.
Tadi juga Sarah sempat menyampaikan ada apa hal-hal yang sudah memberatkan dan juga meringankan dari tuntutan jaksa ini sendiri.
Adapun untuk yang memberatkan itu sendiri adalah.
Membuat luka mendalam bagi keluarga Yosua Huta Barat.
Kemudian berbelit-belit memberikan keterangan.
Dan terus kemudian yang ketiga adalah menyebabkan keresahan di tengah masyarakat.
Adapun untuk hal yang meringankan itu adalah.
Terdakwa dalam hal ini Kuat Ma'ruf belum pernah dihukum.
Pidana, terus kemudian dia berlaku sopan di dalam pengadilan.
Di dalam persidangan.
Terus kemudian yang ketiga adalah tidak adanya motivasi untuk melakukan pembunuhan terhadap Yosua Huta Barat.
Tapi memang kita
Bisa melihat dari tuntutan ini.
Kita bisa lihat bahwa memang jaksa penuntut umum menilai bahwa Kuat Maruf dalam hal ini.
Memang turut serta dalam melakukan pembunuhan berencana.
Meskipun memang tidak ada motivasi.
Dan memang tadi dalam persidangan ini sendiri.
Memang tadi jaksa penuntut umum telah menghadirkan.
Sejumlah fakta-fakta yang telah terkuak selama persidangan.
Terus kemudian juga telah membuktikan dakwaan yang telah dijatuhkan.
Notol yang diberikan oleh Kuat Maruf itu sendiri.
Antara lain itu juga adalah untuk dapat membuktikan.
Unsur barang siapa yang terbukti dalam hal ini.
Disampaikan bahwa Kuat Maruf bersama persidangan.
Dia mampu menjawab pertanyaan dengan baik.
Dia juga dalam keadaan yang sehat.
Sehingga dalam hal ini dia bisa bertanggung jawab atas perbuatannya.
Terus kemudian juga jaksa penuntut umum juga telah membentuk unsur.
Dengan sengaja dan terencana.
Dalam hal ini mereka menyampaikan peranan dari Kuat Maruf.
Dalam proses pembunuhan berencana ini sendiri.
Di antara lain dia adalah orang yang menyupiri mobil Lexus.
Dari Jakarta menuju ke Magelang.
Terus kemudian juga momok serta pisau dapur.
Untuk menjaga-jaga apabila Joshua melakukan perlawanan.
Terus kemudian juga ikut ke rumah Duren 3.
Padahal Kuat Maruf sendiri tidak menjalankan PCR.
Terus kemudian ketika di rumah Duren 3 dia juga menutup pintu.
Supaya tidak terdengar ada suara tembakan.
Dan juga berdiri di belakang Verdi Sambo.
Supaya untuk dapat menghilang atau mengurangi akses.
Apabila Yosua Huta Barat ingin kabur atau melarikan diri.
Selain itu juga jaksa penuntut umum juga membuktikan unsur dengan sengaja.
Dan direncanakan terlebih dahulu.
Dalam hal ini juga kita ketahui bahwa Kuat Maruf sebelumnya sudah mengetahui.
Ada rencana untuk melakukan perbuatan.
Dan memiliki cukup waktu juga untuk menimbang nimbang.
Apabila misalnya Kuat Maruf menolak untuk ikut serta.
Ataupun juga dia juga tidak melakukan melaporkan usai kejadian.
Dia tidak minta bantuan kepada siapa-siapa usai kejadian.
Terus kemudian juga ada unsur menghilangkan nyawa orang.
Juga terbukti dalam tuduhan atau tuntutan yang diberikan oleh jaksa penuntut umum.
Itu sendiri. Begitu, Syarah.
Baik, terima kasih atas laporannya.
Koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama.
Selamat kembali bertugas.